Masjid Istiqlal Jakarta menggelar salat Jumat perdana siang ini setelah sempat tutup karena PPKM level 4.
Protokol kesehatan ketat akan diterapkan saat menggelar ibadah sholat Jumat di Masjid Istiqlal.
Masjid Istiqlal akan menggelar salat Jumat perdana dengan kapasitas jemaah sebesar 25%.
Sudah mendapat vaksin, minimal dosis pertama, dan juga menjadi syarat bagi jemaah yang ingin beribadah di Masjid Istiqlal.
Para jemaah juga diminta untuk membawa perlengkapan salat sendiri karena Masjid Istiqlal tidak menggelar karpet di tempat ibadah.
Pengurus Masjid Istiqlal tidak merekomendasikan anak-anak dan lansia untuk beribadah di Masjid Istiqlal karena rentan tertular.
Selain ibadah salat Jumat, Masjid Istiqlal juga sudah menggelar ibadah salat lima waktu.
Bagaimana persiapan Masjid Istiqlal untuk kembali dibuka bagi salat Jumat hari ini? Sudah ada produser lapangan Arief Kurniawan.
Arief, kalau tadi sejumlah syarat disiapkan buat warga yang ingin melakukan sholat Jumat.
Salah satunya sudah mendapatkan vaksinasi pertama, kemudian juga harus membawa peralatan sholat sendiri.
Lalu bagaimana pengawasan dan nanti proses pelaksanaannya di sana?
Selamat pagi menjelang siang, Yuda.
Saat ini saya berada di depan.
Pintu gerbang VIP Masjid Istiqlal.
Dan memang untuk kali ini Masjid Istiqlal berbeda ya seperti sebelum-sebelumnya.
Jika sebelum-sebelumnya awak media itu selalu diizinkan masuk ke dalam lingkungan.
Namun untuk kali ini kita awak media masih tertahan di depan pintu gerbang.
Dan belum bisa mendapatkan izin masuk untuk melakukan peliputan.
Dan memang mengutip dari cnnindonesia.com.
Wakil Ketua Bidang Penyelenggaraan Peribadatan Masjid Istiqlal Abu Hurairah.
Sudah mengatakan hari ini akan digelar.
Atau jika dijumlahkan itu sekitar 50.000 jamaah.
Karena kapasitas Masjid Istiqlal ini diketahui mencapai 200 ribu jamaah.
Dan memang protokol kesehatan ketat akan diterapkan.
Dan salah satunya ini yang menarik adalah mensyaratkan vaksinasi minimal dosis pertama.
Dan saat ini di depan pintu gerbang VIP ini di belakang saya.
Ini di sini banyak petugas keamanan.
Yang berada di balik pintu pagar yang nanti akan melakukan pemeriksaan kesehatan.
Salah satunya adalah mengecek suhu tubuh dan juga vaksinasi.
Jadi nanti bagi warga atau jamaah yang sudah divaksin bisa menunjukkan bukti vaksinnya.
Yang diunduh dari Peduli Lindungi milik Kementerian Kesehatan.
Itu bisa ditunjukkan langsung atau dari yang diberikan SMS melalui Kemenkominfo.
Ini bisa ditunjukkan langsung oleh petugas dan nanti jamaah baru bisa diizinkan masuk.
Dan memang untuk pintu masuk di Masjid Istiqlal ini tidak semua dibuka.
Bahkan gerbang utama itu juga ditutup.
Salah satunya yang dibuka ini adalah di pintu VIP ini.
Di mana letak persisnya itu di depan atau di seberang halte Transjakarta Juanda.
Dan bagi para jamaah yang ingin mengikuti sholat Jumat di sini.
Itu diwajibkan untuk membawa peralatan ibadah sendiri seperti sajadah terutama ya.
Karena memang di Masjid Istiqlal.
Tidak digelar karpet untuk mencegah terjadi penularan.
Dan juga untuk lansia dan juga anak-anak itu tidak direkomendasikan untuk mengikuti sholat Jumat.
Dan kalau dari pantauan saya.
Memang dari tempat ruang ibadah utama itu sepertinya sudah siap untuk menggelar ibadah sholat Jumat.
Namun memang sayangnya sampai dengan pukul 9.34 ini.
Kita belum diizinkan masuk untuk melakukan peliputan.
Karena memang yang tadi saya jelaskan bahwa cukup berbeda protokol di sini.
Terutama protokol keamanan, karena sebelumnya ketika saya melakukan peliputan di sini.
Itu awak media bisa langsung masuk ke lingkungan.
Namun untuk kali ini kita ditahan dulu di depan pintu gerbang VIP.
Dan kita juga cukup mengerti karena ini terkait dengan masalah protokol kesehatan.
Mengingat saat ini masih PPKM level 4.
Dan tentunya untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan terutama terkait penyebaran penularan.
Sehingga protokol keamanan yang cukup ketat diterapkan di Masjid Istiqlal.
Apakah nanti akan ada pembagian jadwal sholat?
Apakah memang hanya satu kali saja diselenggarakan?
Ya, memang sepengetahuan saya jika dibandingkan dengan masjid-masjid lain.
Seperti Masjid Raya Hasyim Asyari, itu tidak ada atau jarang ya ada sholat Jumat dilangsungkan.
Dengan dua sesi.
Atau dua waktu.
Jadi sholat Jumat di Masjid Istiqlal ini kemungkinan besar akan tetap satu waktu.
Dan juga sudah diikuti dengan protokol kesehatan.
Dan tentunya juga nanti untuk ceramah sebelum sholat Jumat itu nanti akan dibatasi.
Biasanya maksimal 15 menit karena untuk sesuai dengan protokol kesehatan agar tidak terlalu lama memberikan ceramah.
Baik, Arief, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Arief Kurniawan.